Di hari ini, hari Senin 11 Juli adalah hari pertama masuk kerja bagi pegawai perkantoran.
Serta pegawai negeri sipil setelah libur panjang Lebaran.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi di kantor pemerintahan pada hari pertama kerja ini,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Gita Miningrum di Balai Kota Jakarta.
Ya, selamat pagi Gitami. Bagaimana pantauan Anda pada hari pertama masuk kerja pegawai negeri sipil hari ini?
Apakah sudah ada PNS yang sudah datang?
Selamat pagi Lady dan Alfian. Seperti Anda bisa lihat di belakang saya, saat ini para PNS sudah mulai berdatangan.
Jika pada bulan Ramadan jam masuk mereka itu dimulai pada pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang.
Maka pada hari ini di hari pertama kerja setelah bulan Ramadan, jam mereka pun kembali normal untuk masuk kerja.
Dimulai dari pukul 7.30 dan nantinya akan pulang pada pukul 4 sore.
Dan saat ini PNS pun juga sudah mulai
Berdatangan sejak pukul 6.30 pagi tadi saya pantau, mereka sudah mulai berdatangan dan mulai masuk untuk siap-siap bekerja pada hari pertama setelah bulan Ramadan.
Ya, Gitami, kalau kita berbicara mengenai sanksi, sanksi apa yang nantinya akan diberikan bagi pegawai negeri sipil yang ternyata membolos atau datang terlambat di hari pertama kerja ini?
Ya, Alfian, sama seperti hari
Hari sebelumnya juga pada saat bulan Ramadan kemarin, memang dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah memberikan peringatan yang cukup tegas.
Yaitu bagi para PNS yang kedapatan terlambat atau bahkan membolos, maka mereka akan dipotong tunjangan kinerja daerah ataupun TKD yang mereka dapatkan setiap bulannya.
Yang jumlahnya itu bervariasi tergantung dengan jabatan maupun dari golongan mereka.
Nah, jadi bagi para PNS yang hari ini akan
Datang terlambat yang lewat dari datang pada pukul 7.30, maka otomatis TKD mereka akan dipotong sesuai dengan jam berapa lama mereka terlambat untuk datang masuk ke kantor pada hari ini.
Baik, Gita, terkait juga dengan kembali aktifnya para pegawai ini untuk masuk kerja, pastinya juga berkaitan erat dengan situasi lalu lintas. Dan Alfian.
Lalu bagaimana pantauan lalu lintas Anda dari Jakarta, dari tadi Tendean lalu menuju ke Balai Kota, seperti apa? Apakah sudah ada kemacetan yang terjadi?
Iya, Lady, di hari pertama kerja ini pastinya biasanya pada hari Senin, jika kita mengingat hari-hari sebelumnya itu pasti akan sangat macet. Namun hal yang berbeda terjadi pada pagi hari ini.
Meskipun ini merupakan hari pertama kerja bagi para pegawai perkantoran, bukan hanya PNS saja, tetapi tadi ketika saya jalan dari Tendean menuju ke Balai Kota DKI Jakarta yang terletak di Jalan Medan Merdeka Selatan ini,
Tidak terdapat kemacetan dan hanya ada kepadatan pada saat di traffic light saja pada saat lampu merah, namun itu tidak kepadatan yang tidak berarti karena setelah traffic light tersebut jalan pun kemudian menjadi lancar.
Belum ada kemacetan yang terjadi seperti biasanya di DKI Jakarta.
Ya, Lady dan juga Alfian, dapat saya informasikan juga kepada Anda nanti pada pukul 7.30 ketika jam kerja mulai berlangsung di Balai Kota DKI Jakarta.
Nanti sebelum bekerja akan ada acara halal bihalal yang digelar oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama yang nantinya akan berlangsung di Balai Kota DKI ini.
Ya, baik. Terima kasih. Gita Miningrum melaporkan langsung dari Balai Kota Jakarta.